Tim Wushu Indonesia kembali menambah raihan medali kontingen Indonesia pada SEA Games 2021 di Hanoi, Vietnam.
Medali emas dari cabang olahraga wushu disumbangkan oleh Alisa Melinar yang turun pada nomor Taiji Quan.
Penampilan debutan SEA Games ini diganjar poin 9,71 oleh Dewan Juri.
Pasti yang pertama buat Indonesia, terus kedua orang tua, sama semua pelatih, mulai dari pelatih waktu Alis kecil, dari Sasana, pelatih daerah, sampai pelatih di timnas.
Sementara itu, meski tampil cemerlang dan tampak mengalir dalam gerakan pedangnya,
Nicholas yang turun pada nomor Taiji Jian harus puas meraih medali perak dengan poin 9.
Untuk komentarnya sih gak ada ya, yang penting saya.
Puas akan hasil ini, akhirnya saya bisa tampil yang maksimal untuk Indonesia, dapat medali perak untuk Indonesia.
Selain itu, medali perak berhasil diraih oleh Haris Horatius yang tampil pada nomor nan kuat.
Kecepatan gerakan Haris belum dapat membawanya meraih medali emas dengan perolehan poin 9,70 atau hanya terpaut 0,01 dengan wakil Malaysia.
Persaingan di nomor saya ini cukup ketat.
Karena banyak atlet-atlet muda.
Yang sudah bagus ya sekarang.
Indonesia masih berpeluang meraih beberapa medali emas dari cabang olahraga wushu pada nomor taulu dan sanda.